Yang ada Dede nanti mikir, ya udah Dede mendingan sama Kang Bagja buat manas-manasin Kang Sobri gitu.
Bener juga kamu ya.
Si Entut gak ngaji.
Pasti si Pak Kemet lagi pusing nih terima surat dari Maeros.
Kasihnya masih tukang cilok sih.
Kenapa juga dia sudah berkeluarga?
Pasti bahagia sekali wanita yang jadi istrinya.
Maaf, Bu Dokter. Ada Pak Tatang sama anaknya Andra.
Oh ya udah langsung suruh masuk aja, Sus. Iya.
Pak Tatang, silakan masuk.
Assalamualaikum, Bu Dokter.
Salam Pak Tatang.
Bukan Andra yang sakit, Bu Dokter, tapi saya.
Perut saya teh mual-mual.
Apaan sih, Kum?
Apaan sih kamu, Kum?
Duluan ya.
Apanya yang lucu sih, Kum? Kang Dadang.
Naon sih, Doi? Kum, ceritain atuh, Kum.
Saya mau ini nyuci berlian.
Perasaan tiap hari ketemu masih aja kangen-kangen.
Secara walaupun si Encut datangnya tiap hari.
Cek, ini ada 6 target.
Udah disetempel.
Hebat kamu, Cuk.
Cuk, ternyata bener gaji buruh teh kecil.
Makanya mereka tuh demo terus.
Mams terus yang ngobrol sama Ancut.
Dede nerima lamaran Sobri.
kedatangan saya kesini untuk niat baik mak
saya mau ngelamar dede
Sobri.
mak benar benar gak tahu apa yang kamu lihat dari sobri
Kedatangan saya ke sini untuk niat baik, Mak.
Saya mau ngelamar Dedeh.
Akhirnya kamu menikah dengan Sobri.
Nggak tahu.
Kamu akan menyesal nggak milih Bagja.
Kecintaan tanah dan air.
Itu teh harusnya dimulai dari kesadaran diri.
Dimulai dari sesuatu yang kecil.
Ini bukan masalah uang.
Tapi masalah eksistensi.
Tanah dan air.
Itu teh bukan hanya sekedar kebendaan.
Tempat kita menanamkan cita-cita.
Harapan dan impian.
Jadi gimana, Mak?
Apa niat baik saya ngelamar dede cantik diterima?
Titip surat buat Pak Ustadz.
Gak tahu, cucu nggak baca.
Kenapa cucu nggak baca?
Kan cucu bisa buka lemnya.
Cucu baca, nanti cucu ganti pakai amplop yang baru.
Cucu gak kepikiran.
Maaf, tapi kalau menurut cucu.
Itu suratnya pasti tentang Kang Sobri sama Dede.
Udah pasti.
Kamu udah kasih kan?
Foto si Tuti sama si Sobri berduaan.
Kamu udah kasih ke si Dede kan?
Aduh, kenapa nggak jadi, Cuk?
Soalnya Kang Bagja sama Dede gak ada hubungan apa-apa.
Apa?
Kalau misalnya cucu liatin fotonya.
Yang ada Dede nanti mikir.
Ya udah, Dede mendingan sama Kang Bagja buat manas-manasin Kang Sobri.
Bener juga kamu ya.
Pasti si Pak Kemet lagi pusing nih.
terima surat terima ya pus